Rekonstruksi pembunuhan terhadap Emma Purnama sempat diwarnai kericuhan.
Setelah keluarga korban sempat berupaya mengadang tersangka yang hendak dibawa keluar dari lokasi.
Mereka marah karena menilai tersangka telah menghabisi nyawa korban secara keji.
Sebelumnya rekonstruksi pembunuhan terhadap Emma Purnama.
Wanita yang ditemukan tewas di dalam karung di kawasan Cijerah, Kota Bandung.
Digelar petugas Satreskrim Polrestabes Bandung Senin pagi.
Rekonstruksi digelar di kamar kos yang sempat disewa tersangka.
Rekonstruksi berawal saat tersangka meminta rujuk dengan korban.
Karena menolak rujuk, korban diminta mengembalikan uang 27 juta rupiah.
Yang sebelumnya digunakan untuk biaya renovasi rumah kontrakan korban.
Tak terima dengan jawaban korban, pria berusia 52 tahun ini marah, memukul dan mencekik leher korban.
Usai membunuh, tersangka membungkus jasad korban dengan karung plastik.
Rekonstruksi digelar dengan memperagakan
Tadi kita di dalam skenario yang sudah terjadi itu ada 17 adegan.
Tetapi ternyata setelah di lapangan kan berkembang menjadi 31, 39 ya, 39 peragaan.
Saya kalau melihat di sini, melihat dari rekonstruksi tadi, perencanaan itu tidak ada. Karena terjadi.
Peristiwa pembunuhan itu terjadi 7 Juni.
Pelaku yang tidak
Lain merupakan suami korban.
Diciduk petugas pada 12 Juni di Desa Tani Mulia, Kecamatan Bahar Selatan,
Kabupaten Muaro Jambi, Jambi.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.